Anda masih di Newsroom, terjadinya gempa bumi bisa berdampak buruk bagi manusia.
Tidak hanya menyebabkan kerugian material, namun juga korban jiwa yang terkena reruntuhan bangunan.
Bangunan tahan gempa sangat dibutuhkan di Indonesia sebagai upaya pencegahan terjadinya korban jiwa saat guncangan gempa.
Kita akan bahas bersama dosen Teknik Sipil dan Lingkungan FTUGM, Ali Awaludin.
Selamat sore, Pak Ali.
Ya, Pak Ali, saya ingin bertanya dulu di awal, seberapa penting sebenarnya memiliki bangunan tahan gempa di Indonesia?
Di Indonesia ini kan sudah kita sadari bersama adalah negara dengan banyak potensi terjadi kebencanaan.
Salah satunya adalah gempa begitu.
Oleh karena itu menjadi keharusan bagi kita untuk memastikan agar rumah atau bangunan yang kita miliki ini.
Memiliki kinerja yang sesuai.
Atau yang pas untuk saat terjadi gempa itu sendiri.
Artinya itu menjadi hal yang harus dimiliki, tidak bisa ditawar-tawar kembali.
Oke, harus dimiliki dan tidak bisa ditawar begitu ya.
Ini kalau kita lihat kan memang Jepang tuh menjadi salah satu negara yang juga rawan gempa begitu ya.
Dan di sana kabarnya sejak tahun 1990 itu sudah diwajibkan bahwa bangunan baru harus tahan terhadap gempa.
Tapi di Indonesia sampai saat ini masih belum begitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Apakah memang sudah banyak bangunan tahan gempa yang
Ada di Indonesia?
Kebetulan saya pernah tinggal di Jepang selama 5 tahun.
Jadi sempat melihat bagaimana konstruksi rumah tinggal yang ada di Jepang.
Mungkin kami bedakan antara rumah yang sifatnya hunian satu lantai ataupun mungkin high rise building yang ada di sana.
Kalau kita melihat karena kebanyakan kejadian gempa yang perusahaan ini adalah juga untuk rumah-rumah penduduk.
Mungkin satu lantai.

Di Jepang menggunakan material yang dominan adalah material kayu.
Untuk dindingnya maupun untuk struktur utamanya balok dan kolom.
Sehingga ketika terjadi gempa, bangunan tersebut bisa melakukan atau mengikuti deformasi saat digoncang oleh gempa.
Nah, perlu kami sampaikan bahwa saat terjadi gempa itu, bangunan kita itu menerima beban vertikal dari beratnya sendiri.
Dan karena ada gempa juga harus menerima gaya samping atau melengkung atau mungkin melenting lah begitu ya.
Nah, kemampuan lentur inilah yang mungkin sangat baik.
Dimiliki oleh material seperti kayu.
Nah, sedangkan kalau kita kembali ke Indonesia, di mana dominasinya adalah dinding dengan kolom bertulang yang sifatnya disebut dengan kolom praktis.
Juga di antaranya diberi pasangan bata merah.
Nah, ini yang membuat banyak kegagalan struktur adalah karena ketika terjadi gempa, rumah-rumah kita itu akan bergerak melentur ke samping.
Dan ini tidak bisa diikuti oleh gerakan material bangunan kita.
Sehingga akibatnya patah atau pecah.
Nah, ini keruntuhan inilah yang menyebabkan vital atau menyebabkan sangat banyak korban terjadi karena reruntuhan.
Jadi ini karena material yang dipilih dan juga desain strukturnya memang tidak mengikuti kaidah-kaidah yang seharusnya dikeluarkan oleh kawan-kawan di Kementerian PUPR.
Ini memang hal berbeda antara di negara kita dan di tempat Jepang.
Tempat yang memang banyak sekali ditemukan bangunan yang lebih banyak survive ketika terjadi gempa.
Demikian mungkin singkatnya, Reza.
Tapi Anda seringkah atau banyak begitu menemukan bangunan yang tahan gempa tapi ada di Indonesia?
Kalau untuk terkait dengan bangunan tahan gempa,
Sesungguhnya ada peraturan yang sudah diberlakukan di banyak kabupaten maupun provinsi.
Untuk bangunan-bangunan publik ini sudah harus memiliki namanya sertifikat layak fungsi bangunan atau SLF.
Nah, di dalam proses membuat SLF tersebut atau menyusun kajian itu akan ditunjukkan.
Bagaimana proses mulai desain strukturnya itu sendiri, bagaimana proses konstruksinya itu sendiri.
Sehingga lalu oleh para panel ahli bisa dinilai apakah ini bisa tahan terhadap gempa atau tidak.
Nah, ini tentu saja masih terbatas pada bangunan-bangunan yang high rise building atau mungkin hotel, apartemen.
Yang sifatnya memang perlu concern karena itu rumah menampung banyak publik.
Namun kami melihat untuk bangunan-bangunan rumah tinggal sederhana.
Yang utamanya malah di.
Dibangun oleh pemiliknya sendiri, ini sangat banyak jumlahnya dan memang menjadi kesulitan.
Bagi kawan-kawan di Kementerian PUPR untuk bisa mengidentifikasinya karena terlalu banyak.
Dan inilah yang sering terjadi di mana bangunan yang lantai satu lantai ini.
Ini mengalami kerusakan yang tadi ada yang dindingnya roboh atau mungkin hilang sehingga atapnya turun ke bawah.
Nah, ini perlu kita sadari bahwa besarnya atau kerusakan ini sangat ditentukan oleh energi gempa yang terjadi.
Dan bagaimana kesiapan bangunan di dalam menerima gaya gempa tersebut.
Dan ini tentu saja banyak aspek.
Pertama adalah bagaimana desain seharusnya.
Yang kedua adalah bagaimana proses pelaksanaan itu dibangun.
Dan yang ketiga adalah bagaimana usia bangunan tersebut.
Nah, kami melihat banyak bangunan-bangunan ini yang dipoto maupun video yang sekarang beredar ini.
Beberapa adalah bangunan yang mungkin dari ketiga aspek tersebut perlu kita perhatikan bersama.
Jangan sampai bangunan tersebut memang tidak.
Tidak punya desain analisis strukturnya yang menjamin itu memang siap terjadi atau siap mendukung beban gempa.
Dan untuk bangunan-bangunan yang sudah berusia, biasanya terjadi pelapukan atau penurunan kekuatan material bangunan tersebut.
Dan itu juga akan memperparah atau meningkatkan potensi terjadi keruntuhan.
Demikian mungkin Reza singkat dari saya.
Baik, baik. Pak Ali, kalau kita bicara soal Badan Standarisasi Nasional,
Sebenarnya memang sudah membuat standar nasional Indonesia untuk bangunan tahan gempa, yaitu SNI 170.

Ya, dari situ salah produk yang sangat bagus yang dibuat oleh kawan-kawan di pusat kegempaan maupun di Kementerian PUPR.
Nah, ini bagaimana tinggal kita mengkampanyekan atau memberikan penyadaran kepada masyarakat secara edukatif yang baik.
Agar poin-poin tersebut itu diperhatikan dengan sangat sangat serius.
Tentu saja kami berharap agar dari pemerintah baik pusat maupun daerah.
Daerah memberikan training pemadai kepada semua pekerja bangunan.
Termasuk tukang-tukang yang ada di banyak lokasi.
Agar mereka selalu memperhitungkan praktek-praktek bangunan yang memang itu baik terhadap kegempaan kita.
Jadi ini hal yang tidak bisa lagi diperbolehkan bahwa satu buah tukang itu tidak memiliki sertifikat.
Ataupun tidak memiliki pengalaman teruji dalam hal membangun rumah.
Karena akan terus seperti.
Ini menjadikan banyak korban akan terus terjadi saat terjadi gempa.
Baik, Pak Ali, kalau kita bicara mengenai daerah begitu ya.
Daerah mana saja yang menjadi prioritas pembangunan tahan gempa?
Apakah ada daerah tertentu atau justru seluruh Indonesia seharusnya memang sudah membangun bangunan yang tahan gempa semuanya?
Baik, ini terkait dengan pertanyaan ini, alangkah baiknya kita memang melihat satu peta gempa yang dihasilkan oleh kawan-kawan Pusgen.
Memang membedakan dan melihat zona-zona gempa untuk setiap wilayah.
Semua. Nah, sebaiknya kawan-kawan yang lalu di kabupaten maupun di provinsi memang menyadarkan kepada masyarakat bersama.
Perlunya mempraktekan melihat kondisi kegempaan dan menuangkannya di dalam desain bangunan tersebut.
Nah, ini mungkin saya kira ini tidak bisa kita perbolehkan kembali untuk pembangunan-pembangunan yang tidak memiliki desain standar yang memenuhi kaedah teknik yang benar.
Kalau kami biasanya di kampus membedakan.
Atau mengelompokkan bangunan-bangunan yang kami lihat di foto-foto ini adalah sebagai non-engineer building.
Di mana bangunan tersebut tidak didesain mengikuti kaedah-kaedah teknik yang benar.
Sehingga sangat dimungkinkan potensinya akan sangat tinggi mengalami keruntuhan saat terjadi gempa.
Dan ini kita perlu menyadari bersama lokasi kita dibangun atau gedung kita dibangun.
Di situlah kegempaannya harus kita selidiki dan kita gunakan di dalam desain itu sendiri.
Pak Ali, kalau tadi Pak Ali cerita bahwa Anda pernah tinggal di Jepang.
Begitu, dan kita tahu Jepang sebagai negara yang sering gempa.
Banyak bangunan tahan gempa di sana.
Tapi kalau kita lihat dari bentuk bangunannya, apakah model atau bentuk bangunannya bisa juga diterapkan di Indonesia?
Atau justru setiap daerah harus punya model bangunan tahan gempanya masing-masing, Pak Ali?
Baik, Reza, ini saya jadi teringat kembali waktu kami mendampingi kawan-kawan di Lombok.
Gempa Lombok tahun 2018.
Saat itu ada sekitar 16 model rumah yang dihadirkan.
Saking kita mencari bentuk rumah yang paling nyaman buat masyarakat penyintas begitu.
Dan yang paling ekonomis maupun yang paling proper.
Menurut saya pribadi, untuk jenis model dan tipikal bentuk rumah itu.
Yang utama adalah tidak boleh ada lagi tawar-menawar terkait dengan persyaratan kegempaannya.
Jadi harus memenuhi kaidah itu.
Sedangkan aspek lainnya.
Saya kira silakan selama itu tidak begitu membahayakan bagi penduduk.
Nah, ini hal yang utama kalau saya sampaikan, yang utama adalah tidak boleh ada tawar-menawar dalam sistem struktur kegempaannya.
Itu memang harus dipenuhi dulu.
Selebihnya mungkin nanti bisa disesuaikan dengan konteks lokalitasnya pun tidak ada masalah.
Selama memang kita perlu memikirkan aspek life safety-nya atau keselamatan penghuninya.
Memang tadi contoh, saya tadi melihat Reza menunjukkan ada kemungkinan lampu yang jatuh atau almari.
Yang juga lalu akan jatuh karena ada gempa.
Nah, memang hal ini menjadi hal yang menjadi sekup dari sertifikat layak fungsi bangunan.
Jadi seluruh material yang atau komponen bangunan yang berpotensi mengalami keruntuhan itu seluruhnya harus diamankan lebih dulu.
Sebelum gempa itu terjadi.
Nah, mungkin ini hal yang harus kita mulai budayakan agar kita siap dan juga kalau saya menyebut di Indonesia ini kita itu selamanya bersamaan dengan gempa.
Jadi selalu harus menyiapkan lima hal yang tadi.
Mas Reza sampaikan.
Pak Ali, kalau tadi barusan Anda menyebut mengenai gempa Lombok 2018 begitu ya.
Ada sedikit informasi yang kami dapatkan bahwa memang warga Lombok salah satunya membangun kembali rumah mereka pasca gempa dengan rumah tradisional.
Yaitu menggunakan anyaman bambu sebagai dinding dan juga rumput kering sebagai atapnya.
Menurut Anda, apakah bangunan ini juga akan tahan terhadap gempa?
Mungkin dari pertanyaan tersebut saya ilustrasikan.
Sederhana ini, jadi ketika kita terjadi bangunan mengalami gempa, maka gaya gempa itu akan berbanding lurus atau proporsional dengan berat bangunannya.
Nah, ketika kita memilih jenis bangunan dengan material yang berat, maka kita harus siap-siap untuk menahan atau menerima gaya gempa yang lebih besar, sehingga strukturnya harus lebih baik atau lebih didesain dengan sesuai gempa yang akan terjadi tersebut.
Sedangkan kalau kita melihat bangunan-bangunan yang terbuat dari material ringan,
Seperti kayu dan bambu, itu tentu saja memiliki masa bangunan yang lebih rendah.
Dan kelebihannya adalah kalau kita mungkin bandingkan kekuatan, kita menyebutnya dalam bahasa kampus adalah rasio kekuatan terhadap berat dari bangunan atau material bangunan. Nah,
Ini rasio kekuatan dibagi dengan beratnya ini sangat tinggi untuk material seperti kayu ataupun bambu.
Kekuatannya tinggi tetapi density-nya rendah.
Kalau kita lihat beton itu kan atau pasangan bata itu mungkin sekitar 2.200 kg per meter kubik.
Sedangkan kayu itu mungkin hanya 700 kg per meter kubik.
Dengan berat yang lebih ringan, tetapi kekuatannya lebih tinggi.
Sehingga kita bisa memastikan gaya gempa yang nanti didukung oleh rumah kayu bambu tersebut akan lebih ringan.
Sehingga lalu persyaratan-persyaratan kegempaannya menjadi lebih mudah untuk diakomodasi dibandingkan material yang lebih berat begitu.
Oke, baik Pak Ali, mungkin ini terakhir yang juga jadi banyak pertanyaan adalah apa yang dilakukan dengan bangunan lama.
Apakah ini bisa diadaptasi untuk tahan gempa atau justru kita harus membangun rumah kami kembali yang memenuhi standar SNI tadi?
Ya, ini memang hal menjadi menarik setelah terjadi pasca bencana.
Ini mungkin kalau kita di bidang apa ya, bidang konstruksi bangunan ini sering kali selalu mencari data bagaimana bangunan tersebut dibuat.
Ada gambar DED-nya, Detail Engineering Design-nya.
Lalu kita kembali mengevaluasi berdasarkan kondisi.

Lalu kita bisa memastikan atau kita bisa memprediksi apakah bangunan tersebut masih bisa berfungsi menahan gempa yang akan terjadi berikutnya atau tidak.
Apabila kita melihat ada kemungkinan bisa dimanfaatkan dan bisa survive, maka itu bisa kita lakukan dengan namanya perbaikan atau retrofitting, begitunya perkuatan.
Namun apabila sudah sangat sulit untuk bisa kita akomodasi dengan gempa yang akan berikutnya kita prediksi sesuai dengan zona wilayahnya, memang tidak ada pilihan selain lalu mendemolis dan mengganti.
bila tentang apa bagaimana bagaimana orang orang pada peluang manufacture industry bahaya zongerex
nah mungkin kalau saya pribadi sebaiknya kita mulai mengincari pemanfaathan pasangan bata pada bangunan rumah kita karena betul betul kita sesuai atau tidak memiliki fleksilibheit yang cukuup agar tak terjadi kegempan
Pemasangan bata pada bangunan-bangunan rumah kita karena betul-betul itu tidak sesuai atau tidak memiliki fleksibilitas yang cukup.
nah ini mungkin kalau saya pribadi sebaiknya kita mulai mengincari permanfaatan pasangan bata pada bangunan rumah kita karena betul betul kita sesuai atau tidak terjadi kegempan
Tersendiri. Ada hal-hal, misalkan contoh biasanya pasangan bata itu selalu diberi satu buah beberapa besi yang mengangkerkan atau menyambungkan ke elemen strukturnya.
Balok atau kolomnya, sehingga kalau terjadi deformasi, dia bisa ikut bersama deformasi tersebut. Nah,
Saya kira ini menjadi penting case demi case, apakah bangunan yang saat ini terjadi kerusakan tersebut bisa kita perbaiki atau memang itu bisa kita ganti baru.
Nah, ini semua sifatnya case demi case secara umum bisa kita retrofitting bila atau kita perkuat, bila dimungkinkan masih.
Nanti tentu saja dari kawan-kawan yang menekuni bidang struktur bangunan atau konstruksi bangunan yang akan memberikan rekomendasi apakah akan lalu didemolis menjadi baru atau diperbaiki dengan beberapa perkuatan.
Sehingga ketika lalu nanti kalau ada gempa berikutnya ini bisa berperilaku lebih baik dan juga menjamin keselamatan penghuninya yang ada di sana.
Baik, terima kasih atas informasinya yang memang sudah sangat mendetail diberikan kepada kami begitu ya.
Dosen Teknik Sipil dan Lingkungan FTUGM Ali Awaludin.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore ini di CNN Indonesia Newsroom.